Selamat datang Formula E di Ibu Kota Jakarta.
Setelah ditunda akibat pandemi, akhirnya ajang mobil balap listrik bertajuk Jakarta E-Prix ini digelar pada 4 Juni 2022 di Sirkuit Ancol, Jakarta Utara.
Uniknya, desain sirkuit dibuat mirip kuda lumping.
Ada 18 tikungan di lintasan dengan lebar 12 meter dan panjang 2,4 km.
Yup, lintasan Formula E memang lebih pendek dari Formula 1 hampir separuhnya.
Formula E memang terinspirasi dari pendahulunya Formula 1.
Dimulai sejak musim balap 2014-2015, mobil yang digunakan pada Formula E ialah mobil listrik yang ramah lingkungan.
Artinya, kalau kita nonton balapan mobil satu ini, hampir nggak kedengeran deh suara-suara bising dari mobil.
Formula E juga punya keunikan yang beda dari balapan lain, yakni fitur attack mode dan fan boost yang memungkinkan para pembalap melakukan

apalagi indonesia khususnya jakarta sudah memiliki kendaraan listrik yang lebih luas
Jadi momentum untuk promosikan kendaraan listrik di Indonesia.
apalagi indonesia khususnya jakarta sudah memiliki kendaraan listrik yang lebih luas
Sudah dikontrak jadi tuan rumah Formula E selama 3 musim berturut-turut.
Perusahaan Listrik Negara (PLN) turut mendukung event ini dengan menyiapkan daya listrik bersih sebesar 7 megavolt ampere dengan total investasi mencapai 7 miliar rupiah.
Tiket Formula E dijual mulai dari harga 250.000 sampai 10 juta rupiah.
Uniknya malah tiket yang termahal loh yang sold out duluan.
Ada 22 pembalap dari 11 tim yang berpartisipasi dalam Jakarta E-Prix kali ini.
Jadi, jagoan kalian siapa nih?